Sejumlah pedagang di Pasar Tanah Abang mendulang untung dua kali lipat menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Akhir pekan ini menjadi puncak keramaian pengunjung di Pasar Tanah Abang sebelum aktivitas mudik dimulai.
Sebelum memasuki libur cuti bersama, warga menghabiskan akhir pekan untuk berbelanja baju baru Lebaran.
Pasar Tanah Abang kerap menjadi incaran konsumen karena lengkap dan harga terjangkau.
Sejumlah pedagang menyatakan puncak keramaian pengunjung dalam 3 hari terakhir yakni tanggal 8, 9, dan 10 Juni 2018.
Mereka mencetak kenaikan omset penjualan mencapai 2 kali lipat.
Konsumen paling banyak membeli baju muslim seperti busana gamis, kerudung, baju koko, dan sejenisnya.
Omset yang mereka peroleh ini bukan tanpa strategi.
Pedagang menyesuaikan jenis pakaian yang mereka jual dengan fashion bertema Ramadan.
Usai Lebaran nanti, mereka akan kembali menjajakan fashion umum seperti biasa. Kalau kita biasanya hari
Biasa kita cuma dapat 30-40 juta, kalau kita liburan gini, kalau kita liburan mau lebaran kita mencapai 70 lebih, bisa jadi sampai 100 juta. Ya makanya kita diambil harga promo ya, mau lebaran kita ngabisin barang, makanya dikasih harga promo-promo biar barang terjual dan cepat habis gitu. Seminggu terakhir ini aja, yang karena gini, seminggu pertama itu biasanya tidak terlalu ramai karena orang masih membiasakan diri untuk puasa.

Biasanya seperti ramai. 3 hari inilah yang lebih, ini ya, 3 hari ini. Sementara bagi para pembeli, mereka rata-rata menganggarkan dana sekitar Rp1 juta untuk berbelanja pakaian hari raya.
Sejak pagi, mereka sudah tiba di Pasar Tanah Abang Blok A dan Blok B agar punya banyak waktu mengelilingi pasar ini.
Tidak sedikit yang memilih duduk di lantai agar bisa rehat sejenak sebelum kembali berkeliling.
Buat saya semua. Mau.
Rencananya mau cari buat keluarga, tapi masih belum nemu.
Demi memaksimalkan pendapatan, kebanyakan pedagang di Blok A dan B memilih untuk mengikuti kebijakan manajemen Pasar Tanah Abang.
Yang akan tutup operasional pada 15 Juni 2018 dan kembali beroperasi pada 25 Juni 2018.
Desi Aritonang, Jakarta.